Jika pada umumnya bakso daging sapi berbentuk bulat, di daerah Sambi, Boyolali ada bakso dengan bentuk menyerupai Gunung Merapi serta bakso berbentuk kawah.
Di dalam bakso Gunung Merapi ini terdapat bakso lain dengan ukuran kecil dan disiram sambal cabai rawit menyerupai lahar.
Sedangkan bakso kawah Merapi berbentuk setengah lingkaran seperti mangkok yang juga diisi dengan bakso kecil dan daging cincang serta direndam dengan sambal cabai rawit.
Para penikmat bakso dan masakan pedas yang mampir ke warung ini mengaku cukup puas dengan menu yang ditawarkan.
Memang dia best sellernya di sini yang Merapi, yang kita lihat sekarang benar-benar penuh dengan lava sambal, tapi rasanya enak, mantap.
Menurut Sugianto, pengelola warung bakso, lokasi warung yang dekat dengan Gunung Merapi memberikan ide untuk menciptakan menu-menu unik ini.
Itu ya karena terinspirasi sama alam bisa. Soalnya seperti Tumpeng Merapi itu kan terinspirasi sama Gunung Merapi gitu. Pasti kan banyak yang menyukai gitu.
Selain bakso tumpeng Merapi dan kawah Merapi, ada juga menu bakso lain seperti bakso beranak lava,
Kuburan mantan, serta bakso biasa.
Dalam sehari, Sugianto mampu menghabiskan puluhan kilogram daging sapi dan cabai rawit untuk membuat bakso Gunung Merapi.
Untuk harga bakso Gunung Merapi atau bakso Kawah Merapi dipatok dengan harga Rp25.000 per porsi.
Bakso unik lainnya berupa bakso kepiting.
Terletak di kawasan Kepandean Baru Ilir Timur 1 Palembang.
Semangkuk bakso kepiting disajikan lengkap dengan mie kuning, bihun, sepotong tahu, potongan seledri, dan taburan bawang goreng.
Kepiting yang digunakan adalah kepiting bakau, dibersihkan dan diselimuti daging bakso.
Harga bakso kepiting dimulai Rp35.000 untuk menu bakso capit kepiting, Rp40.000 bakso kepiting small, dan bakso kepiting porsi besar Rp65.000.
Ukurannya pun bervariasi dari 2 ons sampai 1.
Dalam sehari, di gerai ini bisa menghabiskan 1.000 porsi dengan beberapa varian bakso.
Seperti bakso kepiting, bakso daging, serta bakso lobster.
Tim Liputan, CNN Indonesia.